Sementara itu kelompok supporter terbesar Persib, Viking Persib Club,
Meminta maaf atas tewasnya pendukung Persija Haringga Sirila.
Pihak Viking Persib Club mendukung proses hukum yang dilakukan kepolisian terhadap para pelaku.
Viking Persib Club mengaku tidak pernah memerintahkan aksi sweeping dan penganiayaan terhadap supporter klub lain.
Ketua Viking Persib Club Heru Joko menilai penganiayaan itu dipicu fanatisme berlebihan.
Heri Joko menganggap perlu ada upaya bersama melakukan edukasi untuk menunjukkan fanatisme positif.
Dalam mendukung klub sepak bola. Tapi yang pasti ada kejadian itu ya kita introspeksi diri, kita apa ya, memulai.
Lagi lah untuk lebih baik lagi ya, yang pasti kita minta maaf ya, ada kejadian kemarin ya, minta maaf. Kami tidak bermaksud begitu, kami tidak memerintahkan begitu, kami tidak ada upaya untuk ke sana. Kami menerornya dengan karya ya. Ya kemarin kan kita, itu kan proses hukumnya, kita menyerahkan sepenuhnya ya, mereka berwenang banget ya. Kita mendukung penuh dan kita akan mendampingi. Kita mendampingi mereka, kita mendampingi karena mereka kan tidak ada rencana ya.
Mereka tidak bisa salahkan secara bulat, ya gitu ya. Mereka datang ke sana untuk mendukung Persib ya.
Nah gitu, di sana ada kerumunan massa, ada banyak karakter, ada banyak orang ya.
Susah dikendalikan gitu ya mereka, ya yang pasti kita akan mendampingi proses dan mendampingi dan mengawasi proses.